Kedua calon wakil gubernur Provinsi DKI Jakarta, Nurmansyah Lubis dan Riza Patria, sudah menyatakan kesiapan untuk menjalani pemilihan tertutup di hadapan 106 anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta.
Keduanya diharapkan dapat segera membantu Gubernur Anies Baswedan dalam mengatasi pandemi COVID-19 di ibu kota.
Dalam waktu yang tidak terlalu lama, insya Allah Jakarta akan memiliki wakil gubernur.
Insya Allah menjadi pendamping Pak Anies, dan itu akan ditentukan oleh voting tertutup tanggal 23 yang akan dipilih oleh 106 anggota legislatif DPRD DKI.
Mudah-mudahan dengan hati nurani yang paling dalam, mereka akan memilih wakil gubernur.
DKI dengan keadilan, dengan fair play, insya Allah menjadi energi membangun kota Jakarta ini menjadi lebih baik.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kita semua ingin proses pemilihan ini berlangsung dengan luber, ya, langsung umum bebas rahasia, ya, berlangsung dengan pendekatan kekeluargaan, persaudaraan, kebersamaan.
Tentu mengedepankan.
Hati nurani, pilihan yang terbaik.
Calon yang diusung oleh kedua partai adalah kader-kader terbaik partai.
Jadi siapa pun nanti yang terpilih adalah kader yang terbaik yang insya Allah dapat mendampingi Pak Anies Rashid Baswedan.
Dan melaksanakan tugasnya sampai akhir masa jabatan.
Dan sepenuhnya kami serahkan kepada wakil-wakil rakyat.
Yang telah dipilih.
Ya, titik terang pemilihan Wakil Gubernur DKI Jakarta tampaknya sudah mulai terlihat.
DPRD DKI Jakarta kabarnya akan melangsungkan paripurna memilih wagub ibu kota.
Pemilihan orang nomor 2 di ibu kota Jakarta ini pun menuai tanda tanya karena diundur berkali-kali bahkan cenderung seperti ditarik ulur.
Bahkan di tengah situasi Jakarta yang saat ini berstatus darurat corona karena menjadi epicentrum utama dari wabah corona.
DPRD DKI Jakarta tampaknya tetap ngotot.
Dan juga nekat melangsungkan pemilihan ini.
Pertanyaannya adalah ada apa sebenarnya sehingga kemudian terkesan ini agak dipaksakan, diburu-buru.
Padahal di ibu kota saat ini tengah dihadapkan dengan wabah virus corona.
Apakah kemudian tidak membahayakan dan mengapa kemudian ini dilakukan di tengah situasi seperti ini?
Kita akan coba gali pada malam hari ini terkait dengan keputusan DPRD DKI Jakarta tersebut.
Kami sudah tersambung dengan ada Bang Ahmad Yani, Sekretaris Fraksi DPR.
DPRD fraksi PKS.
Jakarta. Bang Yani, selamat malam.
Baik, terima kasih Bang Yani.
Kita saat ini karena di tengah pandemi kita coba berkomunikasi lewat sambungan Skype terlebih dahulu.
Begitu, tidak seperti biasa kita di studio.
Dan kami juga masih menunggu bergabungnya Bang S. Andika, Wakil Ketua Fraksi Gerindra DKI Jakarta.
Karena masih menunggu, saya akan ke Bang Yani terlebih dahulu.
jadi bang yani apakah pks juga sebetulnya
Pks juga sebetulnya.
apakah pks juga sebetulnya
apakah pks juga sebetulnya
Bahwa pemilihan.
Wagub DKI ini sudah final akan dilakukan dalam pekan ini atau dalam waktu dekat meskipun di tengah wabah virus corona?
Ya, berdasarkan rapat Bamus pada siang hari tadi, memang sudah ada pembicaraan.
Kalau kemarin ya seakan-akan.
Panlih itu ingin melaksanakan tanggal 27 Maret ya, tetapi memang dari pandangan-pandangan yang ada, teman-teman dari fraksi, kemudian para anggota dewan yang melihat situasi dan kondisi seperti ini, maka mereka dengan berbagai pertimbangan meminta.
Agar untuk pemilihan wakil gubernur itu ditunda.
Karena memang kita dalam kondisi gawat darurat ya tentang virus corona ini.
Nah, kemudian ada penundaannya ya.
Penundaannya memang bagaimana nanti kalau tanggal 6 April misalnya.
Nah, ini juga saya kira kita akan melihat ke depan bagaimana situasi dan kondisi yang ada di Jakarta.
Apakah memang tanggap darurat ini masih sudah selesai atau memang akan diperpanjang.
Ini kita akan lihat lagi.
Tapi PKS sendiri sepakat tidak kalau kemudian.
Pilwagub ini ya, rapat pleno pemilihan wakil gubernur ini diadakan katakanlah pekan depan kabarnya kan.
Ini kan kabar yang kemudian kami dapat setelah kemarin sempat ditunda di hari Jumat sebetulnya.
Dan minggu depan.
Kalaupun minggu depan, PKS sepakat dengan tanggal itu?
Pertimbangan kami, kenapa kami minta diundur?
Nah, yang pertama adalah karena memang ada instruksi dari Presiden.
Di mana warga masyarakat diminta untuk bekerja dari rumah.
Kemudian juga tidak jangan ada kerumunan-kerumunan orang yang nanti bisa mengakibatkan adanya penularan.
Kemudian juga ada seruan Pak Gubernur.
Yang memang juga mengingatkan bahwa warga masyarakat jangan melakukan kerumunan.
Nah, selanjutnya juga kami.
Banyak masukan-masukan dari warga masyarakat.
Mereka punya pandangan bahwa kenapa DPRD ingin memaksakan untuk melaksanakan pemilihan wakil gubernur.
Sementara kondisi sekarang adalah kondisi gawat darurat.
Ya, penyebaran virus corona.
Dari PKS maunya tanggal berapa?
Diundur sampai kapan, Bang Yani?
Ya, jadi fraksi PKS memandang bahwa yang paling utama.
Dan harus kita perhatikan adalah tentang masalah keselamatan.
Ya, selain memang keselamatan harus menjadi perhatian.
Dan kita juga akan taat pada aturan-aturan yang memang ditetapkan di negeri kita.
Jangan sampai nanti pandangan warga masyarakat terhadap DPRD itu sendiri.
Yang memang dianggap tidak tanggap dengan kondisi yang ada.
DPRD tidak memberikan.
Contoh yang baik terhadap warga masyarakat.
Saya kira ini yang menjadi perhatian dari PKS.
Kenapa kami minta supaya diundur karena melihat situasi dan kondisi yang ada.
Baik, Bang Yani tahan di tempat Anda.
Saya akan menyapa Bang S. Andika.
Wakil Ketua Fraksi Gerindra DKI Jakarta.
Lewat sambungan telepon.
Selamat malam, Bang Andika.
Selamat malam. Baik.
Baik, Bang Andika, tadi.
Bang Andika, saya ingin tahu kemudian dari Anda.
Apakah memang benar ya?
Kabarnya pemilihan Wakil Gubernur DKI Jakarta akan dilangsungkan minggu depan di tanggal 6 April.
Setelah sebelumnya kami dengar harusnya besok.
Apa yang membuat ini agak ditunda sebentar?
Dan mengapa kemudian harus dilakukan?
Pekan depan tanggal 6 April, Bang Andika.
Pertama-tama kami di Panli ini.
Itu di dalam melaksanakan tugas.
Itu mengacu dalam tatib.
Tadi juga kita sudah ikut di dalam rapat badan musyawarah.
Di mana di dalam rapat badan musyawarah itu diputuskan.
Keputusan bersama dengan musyawarah mufakat.
Bahwa pelaksanaan paripurna untuk pemilihan wakil gubernur.
Itu nanti akan dilaksanakan pada tanggal 6.
Kenapa tanggal 6?
Mengingat adanya surat edaran gubernur.
Bahwa sampai tanggal 5 supaya tidak melakukan kegiatan-kegiatan berkumpul dan sebagainya.
Jadi kalau memang kita melihat.
Sebesar apa urgensinya?
Kok ini terkesan harus dilaksanakan paripurna pemilihan wagub.
Seolah olah ini secara mendesak.
Ya, kita harus pahami bersama bahwa.
Masalah corona ini.
Masalah corona ini menjadi masalah yang global.
Tetapi di dalam pengendalian.
Di dalam pengendalian.
Di mana daerah kabupaten kota, provinsi itu yang memiliki otonomi masing-masing.
Walaupun ada tanggap darurat sampai akhir Mei.
Tetapi kebijakan itu berada di kabupaten, kota, dan provinsi.
Nah, ini yang harus dipahami bersama.
Jadi tanggal 6 April.
Jadi kalau kemudian ditunda bukan.
Tadinya kan besok ya Bang Andika harusnya ya.
Pertimbangannya karena mengikuti instruksi gubernur tadi?
Kita ini bukan hanya dikatakan.
Oh, mengikuti instruksi gubernur.
Kita tahu bahwa ke depan dengan adanya rapid test yang dilakukan,
Ini akan terus meningkat.
Akan terus meningkat.
Tetapi di sisi lain.
Bapak Gubernur juga memerlukan wakil.
Kita tahu bahwa ada masalah yang lebih besar setelah rapid.
Setelah masalah corona ini.
Yaitu masalah ekonomi.
Nah, kita berharap.
Bahwa apa yang sudah dilakukan oleh Panli.
Sudah melaksanakan tugas.
Tidak mengenal pagi, siang, dan malam.
Bahkan Ketua PANI mengatakan bahwa.
Seolah-olah kita ini menjemput ajal.
Di dalam melaksanakan tugas.
Untuk menyelesaikan tugas dan tanggung jawab ini.
Tetapi tetap kita laksanakan.
Dari apa yang dilakukan oleh Pandi.
Kemudian berujung pada paripurna pemilihan wakil gubernur.
Akan ada wakil gubernur yang akan mendampingi Pak Gubernur sendiri.
Di dalam melaksanakan tugas-tugasnya.
Terutama di dalam penanganan masalah corona ini.
Bagaimana Bang Andika dengan pandangan yang tadi juga disampaikan oleh Bang Yani?
Sebetulnya ini kan di tengah wabah ya.
Ada instruksi imbauan bahkan dari pusat ke daerah.
Untuk kemudian physical distancing.
Tidak ada agenda kerumunan dan lain sebagainya.
Nah, ini bagaimana?
Darurat corona, tapi kemudian.
DPRD tetap menjalankan.
Atau tetap menginginkan ada pilwagub.
Begitu di tengah-tengah situasi kita yang
Tengah darurat seperti ini.
Ini adalah dua sisi yang sama-sama dikatakan darurat.
Sama-sama dikatakan darurat.
Di dalam rencana pelaksanaan paripurna Pilwagub tersebut juga.
Itu sudah kita buat layout.
Bagaimana social distancingnya.
Kemudian physical distancingnya.
Bahkan protokolernya juga sudah kita atur sedemikian rupa.
Agar pelaksanaan ini bisa berjalan dengan baik.
Kita libatkan juga dari unsur dinas.
Kemudian Diskominfo juga.
Di mana di dalam penyampaian visi misi dan tanya jawab.
Itu kita bisa lakukan melalui streaming.
Artinya tidak memakan waktu yang lama.
Karena dari Dinas Kesehatan juga memberi waktu kepada kami.
Itu selama 2 jam.
Begitu juga tentunya kami akan mengikuti kaedah.
Nanti di saat setelah hasil rapat tadi.
Kita akan bersurat.
Kita akan bersurat kepada Kapolda.
Terkait pemberitahuan kegiatan pelaksanaan.
Tentunya juga dengan kita tembuskan ke BNPP.
Kemudian juga kita bersurat kepada saudara gubernur juga.
Terkait pelaksanaan kegiatan ini.
Artinya bahwa ini dua sisi.
Dua hal yang memang dikatakan sama-sama penting.
Di sisi lain kita darurat corona.
Bahwa kita akan berkonsentrasi.
Untuk bagaimana penanganan.
Corona ini bisa benar benar tepat sasaran.
Cepat dan tepat.
Gubernur juga membutuhkan pendamping.
Yang selama ini.
Yang selama ini saya katakan.
Hanya Pak Sekda.
Kemudian banyak juga keputusan-keputusan.
Yang dikatakan tidak tepat sasaran.
Ada yang katanya mendengar.
Hanya dari tim gubernur dan sebagainya.
Inilah kita melihat bahwa.
Dibutuhkan wakil gubernur.
Agar percepatan penanganan corona ini.
Ini bisa benar-benar tepat sasaran.
Dan tepat waktu. Baik, baik.
Saya ke Bang Ahmad Yani.
Bagaimana menurut Anda?
Bang Ahmad Yani.
Kalau kemudian tadi sudah dijabarkan.
Alasan kemudian memang harus dilakukan.
Dalam waktu dekat.
Termasuk juga soal darurat corona.
Tapi kemudian wakil gubernur diperlukan saat ini.
Untuk membantu kerja Pak Anies Baswedan.
Menghadapi wabah ini.
Kalau memang tentang masalah.
Perlunya wakil gubernur.
Memang pada waktu lalu.
Kita juga memang semua.
Sama-sama menginginkan ada wakil gubernur.
Nah, cuma memang.
Kita sekarang melihat pada situasi dan kondisi.
Saya katakan tadi ada instruksi gubernur, instruksi presiden.
Kemudian juga ada.
Jangan adanya kerumunan.
Dan bahkan banyak ya.
Kita membaca di media.
Kemudian surat-surat juga yang kepada kami masuk.
Ya harus memberikan perhatian.
Terhadap keselamatan warga.
Tentang nasib warga ini.
Nah, jangan hanya memikirkan.
Wakil gubernur yang memang.
Pada saat kerumunan itu dilarang.
Nah, mereka juga punya pandangan.
Di masyarakat saja misalnya.
Yang mau melaksanakan pesta perkawinan.
Bulan lalu segala macam.
Karena memang ada maklumat dari Kapolri itu.
Mengamankan instruksi presiden.
Nah, tentunya kita sebagai lembaga.
DPRD, wakil rakyat.
Aspirasi warga masyarakat.
Mereka punya pandangan yang memang.
Apa namanya, negatif terhadap.
Kelembagaan DPRD.
Saya nih.
Silakan Bang Andika menanggapi, silakan.
Tahan dulu Bang Yani.
Pak Yani ini adalah bagian dari anggota DPRD.
Bagian dari fraksi PKS.
Dalam rapat badan musyawarah tadi.
Itu juga dihadiri.
Oleh ketua fraksi PKS.
Kemudian kita bersepakat.
Sepakat di dalam rapat badan musyawarah.
Di mana ketua fraksi PKS.
Pemilihan wakil gubernur.
Di tanggal 6.
Tentunya dengan berbagai persyaratan-persyaratan.
Tadi sudah saya sampaikan persyaratan.
Kalau kita berbicara secara kelembagaan.
Saya dan Pak Yani.
Sama-sama berada dalam satu lembaga.
Yang bernama DPRD.
Sama-sama memiliki praksi.
Kemudian punya hak yang sama juga.
Di dalam rapat badan musyawarah.
Tadi ketua fraksi dari PKS.
Sudah menyatakan pendapat yang sama.
Menyetujui di tanggal.
Nah, ada persyaratan.
Atau hal-hal yang perlu disiapkan.
Oleh panitia pemilih.
Di mana Pak Ahmad Yani bersama-sama saya juga duduk.
Sebagai anggota panitia pemilih.
Prosedur itu kita laksanakan.
Tahapan-tahapan itu kita laksanakan.
Melalui rapat badan musyawarah.
Oleh lembaga yang lebih tinggi.
Seperti dari kepolisian.
Kemudian juga dari BNPB dan sebagainya.
Itu tinggal kita laksanakan saja.
Nah, nanti pada saat kita mengajukan.
Kepada lembaga lembaga terkait.
Tinggal kita kembalikan saja.
Bagaimana lembaga terkait.
Menyikapi, melihat apa yang sudah kita upayakan.
Bagaimana lembaga terkait melihat kesiapan kita.
Antisipasi yang sudah kita laksanakan.
Yang ada di lapangan.
Kan seperti itu modelnya.
Jadi tolong kita jangan berbicara.
Karena tadi kita sudah rapat badan musyawarah.
Pak Yani juga hadir.
Dan menyepakati juga bersama-sama.
Kita putuskan bersama-sama.
Ada yang minta tetap besok.
Mayoritas dan bahkan semua termasuk.
Fraksinya Pak Yani juga bersepakat.
Kita di tanggal 6 setelah.
Himbauan dari gubernur.
Tanggal 5 ini kita taati.
Nah, untuk perjalanan.
Sampai tanggal 6 inilah.
Persiapan-persiapan kita lakukan.
Protokoler keamanannya dan sebagainya.
Seperti itu, Pak ya.
Artinya tidak ada perbedaan sebetulnya di antara fraksi.
Di DPRD soal tanggal 6 tadi.
Nanti akan dijawab oleh Bang Yani usai jeda.
Kami harus break, kami akan segera.
Kembali sesaat lagi. Baik, kita masih membahas rencana Pilwagub DKI Jakarta.
Yang akan diselenggarakan oleh DPRD DKI Jakarta.
Di saat yang bersamaan.
Tentu kita di ibu kota tengah menghadapi pandemik.
Atau wabah virus corona.
Tadi sudah kita bahas banyak.
Bagaimana kemudian pandangan dari masing-masing.
Dan Wakil Ketua Fraksi Gerindra DKI Jakarta.
Lewat sambungan telepon.
Dan ada Bang Ahmad Yani.
Sekretaris Fraksi PKS DPRD DKI Jakarta.
Saya ke Bang Yani terlebih dahulu.
Kalau dari Bang Andi katakan.
Tidak ada sebetulnya perbedaan.
Baik juga dengan fraksi PKS.
Soal masalah tanggalnya ini.
Bang Yani, jadi apa yang Anda permasalahkan?
Kalau sebetulnya sudah sepakat atau jangan-jangan.
PKS mau menunda-nunda.
Bukan karena urusan corona juga.
Tapi karena memang ini mempertimbangkan.
Soal untung rugi dan juga politik.
Di DPRD DKI Jakarta.
Apa yang menjadi pandangan PKS.
Yang paling utama adalah.
Dengan kondisi seperti.
Tapi kan sudah sepakat tanggal 6 April.
Kalaulah tadi di Bamus.
Sudah disepakati tanggal 6.
Ini artinya juga.
Masih dengan catatan.
Dengan catatan apa?
Kalau memang tanggal 5.
Tanggap darurat itu selesai.
Kita tanggal 6 berarti.
Sudah tidak tanggap darurat lagi.
Nah, nggak apa-apa kita laksanakan gitu.
Itu saya kira yang menjadi catatan.
Kalau memang ada satu kesepakatan.
Nah, lagi-lagi kembali tadi.
Ini kan kita berharap.
Supaya musibah ini selesai.
Ya, tapi kalau memang musibah terus berkepanjangan,
Kan kita tidak tahu ke depan.
Nah, mungkin nanti semua masing-masing.
Fraksi juga akan punya pandangan.
Karena terus terang saja.
Seperti kemarin misalnya.
Pada saat dilaksanakan.
Kita dengar tanggal 27.
Ada kegelisahan dari para anggota dewan.
Teman-teman dari Dewan gelisah.
Ada yang nggak mau hadir.
Ada yang khawatir macam-macam.
Ini teman-teman dari fraksi mana saja yang Anda tangkap gelisah itu?
PKS doang atau?
Demokrasi yang ada.
Dari fraksi-fraksi yang ada.
Nah, karenanya saya kira.
Ya, ini juga ke depan.
Ini akan menjadi satu masukan.
Nah, harapan kita semua.
Tadi sepakat tanggal 6 April.
Ya, kalau memang.
Dengan catatan tadi kalau memang tidak ada.
Kalau selesai tanggap darurat.
Nah, kalau ini yang menjadi perhatian kami ya.
Sebagaimana saya tadi katakan.
Warga masyarakat itu.
Mereka sedang bertanya-tanya.
Bagaimana dengan kondisi masyarakat lagi susah seperti ini?
Kok anggota DPRD.
Khusus terhadap warga malah.
Menggelar pemilihan wakil ibu kota.
Kegiatan yang dianggap.
Bertentangan dengan aturan aturan yang ada.
Dilarangnya kerumunan seperti itu.
Oke, jadi menurut Anda Bang Yani.
Kalau kemudian Bang Andika.
Atau mungkin sejumlah fraksi yang lain?
Atau mungkin anggota yang lain.
Menginginkan tetap tanggal 6 April.
Di tengah virus pandemi corona ini di Jakarta.
Menurut Anda kenapa sampai kemudian harus dipaksakan di tanggal 6?
Kalau kemudian tetap harus dilaksanakan ini menurut Anda.
Tentu kan Anda juga punya pendapat pribadi dong.
Iya, kalau tadi dia dilaksanakan.
Kan teman-teman sudah mengungkapkan.
Bahwa tanggal 5 itu.
Sesuai dengan edaran Pak Gubernur itu.
Ini selesai tanggap darurat.
Makanya tanggal
Nah, sesuai dengan surat edaran itu.
Ke depannya kan kita nggak tahu, ya kita nggak tahu.
Ya mudah-mudahan ini selesai.
Kalau selesai udah nggak ada masalah.
Kita jaga keselamatan warga masyarakat.
Termasuk kita jaga keselamatan.
Untuk anggota dewan itu sendiri.
Pada saat memang mereka ada satu pertemuan.
Jadi ini karena darurat corona.
Pertimbangan itu bukan karena kemudian hitung-hitungannya tampaknya PKS.
Kalaupun digelar minggu depan ini akan kalah.
Bukan karena itu Bang Yani.
Kalau nggak ada corona, kita ini.
Orang bilang ya ikan sebat.
Gimana? Lebih cepat, lebih bagus.
Tidak bertele-tele.
Kalau tidak ada corona.
Bang Andika, gimana kalau kita melihat situasi hari ini?
Kan tampaknya tidak mungkin minggu depan itu.
Sudah dicabut tanggap daruratnya.
Karena dari pusat pun kan.
Sebetulnya sampai bulan Mei kan? Begini.
Jadi begini, mungkin perlu saya luruskan.
Tanggap darurat itu kan.
Sampai akhir Mei.
Tetapi ada surat edaran gubernur.
Untuk itulah kita melihat.
Dari surat edaran.
Yang dikeluarkan oleh gubernur.
Kan begitu, surat edaran.
Yang dikeluarkan oleh gubernur.
Hal yang lain yang perlu.
Diperhatikan adalah bahwa.
Kenapa kita begitu membutuhkan?
Kita ingin melaksanakan.
Permendagri, kemudian juga.
SK dari Kementerian Keuangan.
Realokasi anggaran untuk
Kebutuhan tanggap darurat.
Corona ini. Untuk itulah.
Jadi kalau berbicara.
Oh, nanti ini berkumpul. Kami pun.
Juga di DPRD, terutama.
Yang komisi-komisi terkait.
Masalah pengelolaan keuangan.
Masih akan juga mengadakan rapat-rapat itu.
Yang tidak masuk.
Kegiatan strategis daerah.
Supaya bisa dialokasikan.
Dalam kaitannya dengan.
Jadi banyak hal, bukan saja.
Terkait masalah di paripurna, tetapi.
Rapat-rapat yang lain pun juga kita akan.
Lakukan itu. Tadi sudah saya sampaikan.
Ketua Panlih kami juga menyampaikan.
Bahwa seolah-olah ini kami menyebut ajal.
Tetapi ini sebagai bentuk.
Tanggung jawab kepada masyarakat.
Tanggung jawab kepada rakyat.
Kita yang berada di Jakarta.
Sehingga kami harus melakukan itu.
Kami harus melakukan rapat panli.
Jadi masih ada tahapan-tahapan.
Yang lain masih banyak rapat-rapat.
Dalam kaitannya dengan.
Corona ini. Oke, tapi kan kemarin-kemarin.
Ditunda juga tampaknya biasa-biasa.
Saja, Bang Andika.
Ya, saya sepakat bahwa.
Kemarin pada saat.
Kita sudah dua kali sebenarnya.
Pertama dilakukan penundaan pada tanggal.
Tentunya ini perlu ada komunikasi komunikasi.
Bangun dengan teman-teman yang.
Berada di DPRD dan juga melihat.
Kondisi yang ada di lapangan.
Kemudian kita rencanakan kembali.
Besok tanggal 27.
Kemarin kami sudah melakukan yang namanya.
Gladi bersih, bahkan sudah gladi bersih.
Kita libatkan dari dinas.
Kesehatan. Tetapi dengan
Pertimbangan yang lain adanya.
Himbauan, surat himbauan dari gubernur.
Sehingga ketua mengambil.
Inisiatif Ketua DPRD agar.
Kita rapatkan dahulu melalui.
Badan Musyawarah. Di dalam rapat.
Badan musyawarah yang diperluas ini.
Bukan saja anggota badan.
Musyawarah yang hadir. Tetapi
Ketua-ketua fraksi juga diundang.
Panlih juga diundang.
Untuk menyampaikan seperti apa.
Apa yang akan diambil.
Secara musyawarah dan.
Mufakat. Nah, itulah hasilnya.
Kita bersepakat melaksanakannya.
Insya Allah di tanggal 6.
Seperti harapannya Pak Yani tadi.
Semoga tidak ada hal-hal.
Kejadian yang luar biasa.
Sehingga hajat ini bisa kita.
Laksanakan, gubernur bisa.
Membantu percepatan penanganan.
Corona. Dan ingat satu hal yang tadi.
Saya sampaikan bahwa ada yang lebih.
Luar biasa setelah wabah corona.
Yaitu masalah ekonomi bangsa kita ini.
Oke, kalau kemudian diperpanjang.
Mengingat Jakarta masih
Menjadi epicentrum utama wabah corona.
Saya rasa gubernur.
Yang namanya pemerintah daerah bukan.
Saja eksekutif. Pemerintah.
Daerah itu antara eksekutif dan legislatif.
Inilah kami berharap.
Saudara gubernur di dalam mengambil.
Suatu kebijakan kami diajak.
Di legislatif. Diajak ngobrol.
Suatu keputusan, suatu kebijakan.
Sendiri secara parsial.
Kalau kami sebagai wakil rakyat minimal.
Melalui pimpinan DPRD diajak.
Ngobrol, diajak diskusi.
Langkah ini akan kita ambil, kita akan.
Ambil seperti ini. Bagaimana pertimbangan?
Dari legislatif. Ini yang namanya.
Suatu keputusan kebijakan.
Jadi bukan hanya keputusan gubernur saja.
Nanti kalau nanya ke DPR tentu akan dibuat.
Tidak perlu diperpanjang karena kan harus tanggal 6 April.
Satu hal yang perlu kita ingat.
Ini pemerintah daerah.
Pemerintah daerah yang bertanggung jawab.
Pada masyarakat, bukan hanya.
Gubernur saja. Nah, untuk itulah.
Kami berharap saudara gubernur.
Saudara yang belum.
Saudara Sekda dan jajaran.
Yuk kita diajak ngobrol bareng.
Supaya apa pun yang
Kita hasilkan keputusan.
Yang seperti apa langkah-langkah strategi.
Apa dalam terkait penanganan masalah.
Merupakan keputusan pemerintah.
Daerah, bukan hanya keputusan gubernur saja.
Bang Andika dan juga.
Bang Yani, yang jelas begini, sejak awal kan.
Pemilihan wakil gubernur ini kan ditarik.
Ulur, penuh dengan.
Mungkin kompromi politik dan lain sebagainya.
Karena tentu ada dua calon dari partai Anda masing-masing.
Yang akan bertarung begitu.
Untuk mendapatkan suara di DPRD.
Sejak awal ini mulai disoroti.
Mulai ada kecurigaan, ada.
Transaksi di ruang ruang gelap lah.
Dan lain sebagainya. Nah, ketika kemudian
Di tengah wabah justru membuat
Pemilihan wakil gubernur, tidakkah ini
Tudingan atau mungkin.
Soal kemudian ini justru semakin.
Membuat tercium bahwa memang.
Ada aroma politik sekali atau mungkin money.
Politik dibalik ini semua agar kemudian.
Dilakukan di tengah konsentrasi publik.
Terhadap COVID-19 atau penyebaran.
Virus corona. Tapi dijawabnya nanti ya, Bang Yani dan juga.
Bang Andika. Kita break. Kami akan segera kembali.
Baik, jadi di tengah wabah kemudian membuat.
Pemilihan Wakil Gubernur DKI Jakarta.
Nah, ini mungkin menguatkan.
Kembali dugaan-dugaan publik.
Akan adanya transaksi transaksi.
Gelap yang justru semakin.
Ketika semua konsentrasi.
Corona ataupun COVID-19. Bang Yani,
Bagaimana Anda menilai itu? Apa jangan-jangan
Memang ini ditarik ulur karena memang.
Lagi-lagi panggung belakangnya ini belum tuntas.
Dan dibalik.
Dan COVID-19 tengah merebak justru.
Saatnya yang membuat pemilihan wakil gubernur.
DKI Jakarta supaya kemudian publik tidak.
Begitu menyoroti. Bagaimana Bang Yani?
iya kemudian saya
Kembali tadi bahwa.
Untuk wakil gubernur memang.
Kita sudah punya pandangan ini.
Satu hal yang
Perlu ya segera.
Situasilah yang memang.
Membuat kita harus.
Lebih banyak berpikir lagi.
Memperhatikan tentang masalah.
Nah, karenanya ya.
Bagi kami dari
PKS.
Kami mendengar suara-suara.
Rakyat, suara-suara masyarakat.
Itu di saat memang.
Kita ini memberikan perhatian.
Penuh terhadap warga masyarakat dan.
Jangan menyakiti hati rakyat.
Kalau kami meminta.
Agar pemilihan ini.
Diundur. Karena apa? Karena
Memang dalam situasi tanggap darurat.
Kami kan representasi dari rakyat.
Masing-masing kan punya pemilih.
Ya, memperhatikan masalah rakyat.
Kalau rakyat sudah memang.
Banyak bersuara seperti itu.
Ya kita akan dengar. Itulah.
Sebenarnya kenapa kami kekeh itu?
Kemarin diundur karena.
Kondisi tanggap darurat ini. Oke, bukan.
Bukan karena deal deal politik?
Di belakangnya, Bang Yani, karena kan tampaknya ini.
Kuat sekali aroma ke sana kalau kita soal.
Bicara Pilwagub DKI Jakarta yang sudah.
Kalau kami dari PKS.
Nggak ada deal-deal seperti itu ya.
Sudah mempersiapkan calon sedemikian rupa.
Kompeten, ya, memiliki.
Kemampuan, punya integritas.
Yang siap ya untuk.
Bertarung. Baik, Bang Yani. Tinggal nanti.
Anggota dewan itu akan memilih.
Jadi menurut Anda kalau kemudian.
Katakanlah fraksi Partai Gerindra atau
Bang Andika menginginkan tetap di tanggal 6.
Itu karena apa menurut Anda?
Menurut pandangan Anda ya, kenapa?
Nah, itulah mungkin.
Anda bisa bertanya.
Pak Andika. Kenapa begitu?
Kebelet mau cepat-cepat dan segala macam.
Jawabannya ada di Pak Andika. Baik, Bang.
Baik, Pak Andika, silakan Anda jawab.
Mengapa begitu kebelet tengah wabah seperti ini?
Bahkan akan dikabarkan dilakukan secara
Tertutup ya pemilihan ini?
Saya pikir apa yang disampaikan.
Oleh Pak Yani itu penyampaian yang
Bersifat sepihak saja.
Sepakat dulu bahwa dalam
Badan Musyawarah, rapat Badan Musyawarah.
Tanggal 6 harus ditanyakan.
Dulu dari siapa? Oke, ya oke.
Saya tanya dari siapa kemudian?
Ini karena tidak hadir. Silahkan ditanya kepada.
Ketua fraksinya. Artinya.
Bahwa kita sudah melakukan.
Dalam rapat badan musyawarah secara
Mufakat, bermufakat. Bahkan
Ada satu fraksi yang tetap.
Menginginkan besok. Saya tidak perlu.
Tanggalnya. Tetapi untuk khusus.
Untuk fraksi Gerindra tetap.
Mengikuti suara terbanyak. Kenapa?
Demikian? Karena bagaimanapun.
Juga keputusan dari Badan Musyawarah.
Yang akan dilaksanakan oleh.
Panitia pemilih. Itu yang pertama. Yang
Kedua, menyangkut masalahnya.
Ada deal-deal politik.
Setiap kontestasi bahkan pemilihan.
RT pun juga berbunyi hal-hal.
Yang seperti itu sehingga perlu.
Adanya pembuktian-pembuktian kami.
Calon kami kalau tadi disampaikan.
Oleh Pak Yani calon kami Ahmad.
Riza Patria sudah sangat-sangat teruji.
Di DPR RI, bagaimana bermasyarakat.
Berorganisasi dan sebagainya.
Bagaimana memberikan tanggapan-tanggapan positif.
Dan bahkan tindakan langsung.
Kepada masyarakat secara positif.
Tentunya ini kita ingin.
Langsung secara umum.
Secara terbuka. Jadi tidak.
Ada deal-deal politik di dalamnya. Oke.
Hal yang ketiga yang tadi.
Yang saya perlu tanggapi juga.
Kita bersepakat, kita semua sama sebagai
Wakil rakyat. Presentasi dari
Rakyat. Kita ingin.
Suara rakyat itu langsung kita laksanakan.
Apakah cukup dengan berbicara saja? Tentu.
Tidak. Perlu ada tindakan-tindakan.
Langsung yang bisa kita lakukan.
Masyarakat. Tadi sudah saya sampaikan.
Di saat gubernur sudah memiliki.
Pendamping di mana sudah ada pembagian.
Akan berjalan dengan baik. Kemudian.
Juga ada upaya merelokasi.
Anggaran yang seperti
Halnya anggaran sebagai contoh yang dimiliki oleh anggota.
Dewan, melekat pada anggota dewan.
Sosper misalnya, kemudian kunjungan kerja.
Bisa direalokasikan.
Langsung dalam bentuk.
Apakah dalam bentuk bagian sembako.
Apakah dalam bentuk pembagian
Disinfektan dan sebagainya. Ini yang
Perlu kita lakukan. Oke, jadi bukan justru.
Ketika tadi saya sampaikan.
Ada wagub, masih ada rapat-rapat.
Yang lain yang harus kita lakukan.
Dalam rangka penanganan corona ini.
Sekaligus apa action kita yang
Langsung pada masyarakat.
Oke, jadi bukan karena kemudian fokus publik.
DPRD DKI Jakarta menggelar.
Pemilihan ini karena kan sejak awal.
Dicurigai ada transaksi politik.
Money politik di dalamnya.
Ya, saya rasa apa pun juga.
Dicurigai. Saya sampaikan.
Di pemilihan RT saja dicurigai.
Oke, berarti wajar dong kalau kemudian dicurigai.
Itu sah-sah saja, silakan saja.
Tetapi kami dari fraksi Gerindra.
Kita mengusung calon.
Jadi tidak perlu pakai yang.
Namanya money politik dan sebagainya.
Punya kemampuan, punya kapasitas.
Yang memang dibutuhkan oleh masyarakat.
Dan insya Allah juga dibutuhkan.
Oleh Pak Anies.
Jika nanti terpilih untuk bisa bersama-sama.
Membangun Jakarta. Oke, kedua calon.
Tentu anda dari Anda pasti.
Tentu akan menjagokan calon masing-masing. Kita.
Tunggu bagaimana Bang Yani dan juga Bang Andika.
Apakah memang benar-benar?
Dilaksanakan di tengah pandemi.
Corona ini di tanggal 6 April.
Atau memang akan.
Kemungkinan ditunda seperti keinginan dari
Bang Yani atau seperti apa?
Tapi lagi-lagi tentu kami berharap.
Kepentingan publik diutamakan terutama.
Di tengah kondisi.
DKI Jakarta khususnya yang tengah.
Darurat virus corona ini. Terima kasih banyak.
Sudah berdiskusi pada malam hari bersama kami.
Di layar demokrasi.
Baik, kami harus
Kami akan segera kembali dengan sejumlah informasi lain.
Tetap bersama kami di Layar Demokrasi.